Dinas Kesehatan DKI Jakarta hingga kini masih menunggu koordinasi dari BPOM untuk menarik atau menyetop obat sirup anak yang diduga menjadi penyebab penyakit gangguan gagal ginjal akut terhadap anak.
Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta Widya Stuti memastikan sejak kasus gangguan ginjal akut pada anak di Jakarta kembali muncul.
Pihaknya telah melakukan imbauan kepada tenaga kesehatan untuk tidak memberikan obat sirup kepada anak.
Selain itu, Widyastuti juga memastikan ketersediaan obat yang ada di fasilitas kesehatan telah sesuai standar.
Kita menghimbau melalui satu warga dengan berbagai edukasi dan melalui media sosial maupun penyuluhan langsung di teman-teman puskesmas.
Terus kemudian kedua, kami juga memastikan ketersediaan obat yang ada di Faskes sesuai dengan standar.
Apakah ada kerjasama dengan PD Pasar Jaya untuk pengawasan di pasar-pasar?
Kita akan lakukan bersama dengan BPOM selaku otoritas pengawas kewenangan untuk mengatur obat.